Beralih ke informasi lain, pabrik pembuat senjata nasional PT Pindad berhasil melakukan uji coba penembakan tank terbaru buatan mereka.
Uji coba dilakukan di kawasan Cipatat, Bandung.
Dalam uji coba ini, tank medium buatan Pindad diharuskan menghancurkan berbagai sasaran dengan jarak sekitar 1,3 km.
Selain sasaran statis, dilakukan juga uji coba sasaran bergerak, termasuk ketika tank melakukan manuver sembari menembak. Uji akan dilaksanakan dua kali.
Hasilnya, 14 peluru meriam kaliber 105 mm medium tank semuanya berhasil mengenai sasaran.
Uji coba penembakan ini dilakukan dalam rangka sertifikasi sebelum nantinya medium tank memasuki produksi massal.
Sebelumnya telah dilakukan uji ledakan serta uji mobilitas dan daya tahan di jalanan.
Rencananya untuk tahap awal, Kementerian Pertahanan akan membeli 44 unit medium tank ini.
Pengujian prototipe yang kedua, kita akan lakukan perbaikan.
Kemudian kita harapkan sertifikasi bisa 1 bulan.
Setelah itu kita siap masuk mass product. Ya.
Seperti apa yang disampaikan Bu Dirjen, paling tidak di akhir tahun ini kita sudah siap untuk mendukung kebutuhan TNI kita.